Termasuk pedagang bunga. Larangan berziarah bagi warga ibu kota tertuang dalam seruan Gubernur DKI Jakarta nomor 5 tahun 2021 tentang pencegahan penyebaran COVID-19 di masa libur Idul Fitri 1442 Hijriah. Memang untuk TPU Tanah Kusir seperti yang saat
Kita berada, sudah kita lakukan penutupan untuk gerbang-gerbang utamanya, ya. Kalau yang gerbang utamanya bisa tutup, mutlak artinya para ziarah tidak akan ada yang berziarah. Tetapi kita ada akses jalan yang di TPU Tanah Kusir ini juga merupakan.
Bagian dari akses jalan masyarakat sekitar, sehingga yang kami tutup juga kami tutup, dilakukan penutupan. Tapi akses masyarakat yang hanya melintas itu kita berikan.
Kita tanya keperluannya masuk TPU misalnya hanya akses lewat, itu masih kita berikan.
Meski larangan sudah diberlakukan di tempat pemakaman umum Tanah Kusir, Jakarta Selatan,
Dan TPU Karet Bivak, Jakarta Pusat, peziarah tetap berdatangan hari ini.
Karena sudah menjadi satu budaya.
Di mana setiap hari raya Idul Fitri.
Terutama bagi di hari-hari kedua Idul Fitri.
Itu tentu ya nggak bisa hilang, Pak, ya kan.
Tetapi semua itu bagaimana kita mengartikannya.
Sehingga kalau yang namanya prokes itu ya tentu bisa dijaga lah.
Apalagi jarak makam ini kan bisa sesuai dengan prokes kan 1 meter 1 meter penjagaan pandemi itu ya kan.
Sehingga tidak akan terjadi kerumunan saya rasa.
Keluarnya larangan berdampak pada turunnya omset pedagang bunga hingga 90%.
Bahkan terpaksa menawarkan dagangan mereka kepada pengendara di pinggir jalan.
Ya, saya cukup kecewa juga ya kalau kebijakan pemerintah daerah ya.
Sedangkan kami aja kan rakyat-rakyat kecil, Pak.
Ini berapa sih Pak keuntungan kami?
Kami hanya jual ngasong begini, sekarang kami dilarang.
Sebenarnya pemakaman ini bukan kerumunan, Pak.
Bapak kalau ngelihat langsung ke makam.
Itu kondisinya beda, Pak, sama yang di mall.
Apa sama yang di tempat wisata.
Sini nggak bakal bertumpuk kayak orang seperti yang dibayangkan lah.
Sebelumnya pada Kamis pagi, ribuan warga sempat memadati TPU Dredet di Kota Bogor, Jawa Barat hingga penuh sesak.
Satpol PP yang disiagakan sibuk mengatur jarak peziarah sambil mengingatkan protokol kesehatan.
Ziarah udah tradisi, pasar aja dibuka kayak gitu. Masa ke makam aja nggak boleh?
Kondisinya berkurang ya, pengunjungnya berkurang.
Pendapatan juga berkurang.
Kenapa tuh Teh kira-kira?
Ya karena dilarang ziarah karena pandemi Covid itu.
Oh, yang pas peraturan kemarin itu?
Dilarang ziarah. Dilarang ziarah.
Jadi yang mungkin yang di luar kota dia nggak juga bisa ke sini gitu.
Tapi sekarang kondisinya gimana nih?
Maksudnya sekarang dibuka atau ditutup?
Dibuka, tapinya dijaga jarak.
oh gitu di luar kota
terus pakai masker juga
Sebelumnya, 2 hari lalu Wali Kota Bogor sempat melarang ziarah untuk mengantisipasi ancaman penyebaran COVID-19.
Pasca menuai protes.
Pedagang bunga TPU pada Rabu sore TPU kembali dibuka.